Yang ini. Tadi kan saya bilang begitu. Udah, Masjid Atin aja, Rod. Istiqlal. Ya elah, Rod. Orang-orang.
Sering sholat di sono. Orang-orang siapa? Ndin. Ndin. Din. Ada apaan sih, Be? Lo mending sholat di mana?
Di Masjid Istiqlal apa di Masjid Atin? Ndin mah di mana aja, Be. Yang penting lebarannya besok serentak.
Kagak beda-beda sendiri. Gue pengennya begitu. Yang ini berapa? Cepet. Malam.
Mat, mau Lebaran nih. Ya udah.
Oh, seperti itu ya. Ya udah deh. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tati. Ya, Mak. Lo udah nyapunya? Udah, Mak. Ngepel udah? Udah. Bikin ketupat? Belum. Terus
Kapan mau bikin ketupatnya? Habis nyetrika ya, Mak. Mot, ntar lo lebaran di mana? Di sini lah, Bang.
Lalu lebaran di sini di pangkalan.
Ngapain lebaran di pangkalan? Tadi lu bilang lebaran di sini. Maksud gua, Ojek? Iya.
Udah pada pulang kampung semua. Ya. Udah tunggu sini aja, nanti saya balik lagi.
Tunggu aja dulu, Mbak.
Bikin ketupat, Mak.
Emang udah nyetrikanya? Udah.
Udah bikin ketupat ntar aja. Sorean.
Lele capek euy, Tis. Istirahat dulu atuh, Pak.
Tapi ini tentang fashion lebaran loh. Fashion, fashion, fashion. Emangnya apaan? Iya, fashion. Beli dong kakak. Berapa? 25.
Kenapa lo muka lo ditekuk?
Pak, mau berangkat sekarang apa nanti?
Kalau bapak mah terserah kamu aja, Tis.
Kalau entis mah terserah bapak aja, Pak.
Tapi kalau mau bapak mah pengen istirahat dulu, Tis, capek.
Sama, entis juga.
Mbak? Apa? Kenapa pakai kacamata hitam?
Berapaan, Mbak?
Belinya di
Ngapain lu kemari?
Enggak lah, ngobrol aja.
Ini pan rumah gua.
Lu kelamaan nyuruhnya.
Mak kalau ada masalah bilang aja sama Tati.
Siapa tau Tati bisa bantu.
Tadinya itu pesanan teman emak.
Tapi barusan dibatalin.
Katanya dia udah banyak dapat kiriman parcel kue.
Sekarang dia pengen lagi ke sono.
Ya udah ke sono ngapa?
Kalau gue sama cucu gue doang, gue kagak berani, Im.
Gue takut nyasar.
Lu temenin gua dah.
Gue udah pernah sholat di sono.
Mendingan lu sama cucu lo sholat di Masjid Atin aja.
Bisa sekalian main.
Main di masjid.
Ya Taman Mini lah, Rod.
Bukan di masjidnya.
Di Taman Mini.
Gua kagak punya duit, Im.
Lagian bapaknya si Alia dulu ngajak ke Masjid Istiqlal, bukan ke Atin.
Mot, lo lihat tadi kagak kacamata yang dipakai penumpang gue yang cewek?
Lo tau kagak harganya?
lo tau gak
Ah, paling juga gocap.
Di jalan sono no, ada yang jual kacamata begituan.
Yang bener lu.
Kata siapa kagak rame?
Emang lu pernah sholat di sono?
Belum juga sih.
Makanya gue pengen sholat di sono.
Yang ini mah buat cewek.
Mending yang ini aja.
Buat mertua saya.
Ya, kalau gitu cocokan yang ini.
Tadi kan saya bilang begitu.
Udah, Masjid Atin aja, Rod.
Ya elah, Rod.
Orang-orang udah sering sholat di sono.
Ada apaan sih, Be?
Lo mending sholat di mana?
Di Masjid Istiqlal apa di Masjid Atin?
Din mah di mana aja, be.
Yang penting lebarannya besok.
Kagak beda-beda sendiri.
Gue pengennya begitu.
Yang ini berapa?
Mau lebaran nih.